Komisi Pemberantasan Korupsi kembali memeriksa Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Daerah Bapeda DKI Jakarta Tuti Kusumawati hari ini.
Tuti kembali dimintai keterangan terkait kasus rancangan peraturan daerah reklamasi Teluk Jakarta.
Datang ke gedung KPK Jakarta sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Tuti mengaku kembali diperiksa sebagai saksi dalam kasus pembahasan Raperda Reklamasi Teluk Jakarta.
Pemeriksaan Tuti ini merupakan kali ketiganya di KPK.
Sebelumnya pada 7 dan 15 April lalu, Tuti juga menjalani pemeriksaan serupa.
Sebagai Kepala Bapeda, ia dianggap mengetahui pembahasan berdirinya pulau kecil di wilayah pantai utara Jakarta.
Selain Tuti, KPK juga memanggil dua orang lain di tubuh pemerintah DKI Jakarta.
Yakni Asda Pembangunan dan Lingkungan Hidup Sekretariat Daerah DKI Jakarta Gamal Sinurat.
Dan Kepala Subdirektorat Penataan Taman dan Pemakaman Bapeda Feruli Irzal.
Ketiganya datang bersamaan ke gedung KPK.